Keinformasi di sektor transportasi, meski telah ada pertemuan antara perusahaan ojek dan taksi online dengan pemerintah pada Rabu pekan lalu.
Belum ada kepastian dari pemerintah maupun dari pihak aplikator terkait keluhan tarif rendah yang disuarakan oleh para pengendara ojek dan taksi online.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi beserta jajaran pada Senin siang memastikan sejumlah sikap pemerintah sudah disepakati.
Pasca pertemuan antara pihak pemerintah dengan pihak aplikator pada 28 Maret lalu.
Namun dari sejumlah kesepakatan tersebut, pemerintah tidak bisa menentukan tarif minimal yang akan ditentukan oleh pihak aplikator.
Karena hal tersebut sepenuhnya merupakan hak perusahaan jasa online.
Karena itu Kemenhub akan menyempurnakan Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 108 Tahun 2017.
Soal keamanan berkendara yang akan menjadi payung hukum bagi perusahaan taksi dan ojek online.
Kita sedang mempelajari dan dalam waktu dekat ini akan kita koordinasikan kembali.
Dengan stakeholder, khususnya berkaitan dua hal.
Yang pertama adalah berkaitan dengan berubahnya aplikator itu menjadi perusahaan transportasi.
Yang kedua adalah memberi kesempatan kepada driver.
Langsung berhubungan dengan perusahaan transportasi tersebut.
PM 108 itu tetap berlaku menjadi satu-satunya payung hukum.
Untuk memberikan legitimasi bagi driver online dalam melaksanakan operasional.
Berarti tidak ada pencabutan, pembekuan, pembatalan.

Utamakan di sini adalah bagaimana.
jumlah tarif yang memandai

kita hanya membasasi satu saja
kalau berurang apa perangeger perangeger yang diturunkan neteam lab

pertama melakukan strategis datang
Yang memadai. Dan itu pun pemerintah.
Akan masuk ke dalam perundingan. Kita.